Tampil sebagai tuan rumah, anak asuhan Dragan Djokovic memulai babak pertama dengan langsung mengambil alih inisiatif serangan.
Pada menit ke-28, kubu tuan rumah bersorak gembira.
Setelah tendangan salto pemain nasional Lerby Eliandry berhasil membobol gawang PSIS dan mengubah skor menjadi 1-0 untuk keunggulan PBFC.
Memasuki babak kedua tidak ada perubahan strategi yang dilakukan kedua pelatih.
Hasilnya pada menit ke-68, Ricky Ohorela, pemain usia 23 PBFC, menambah keunggulan untuk tuan rumah menjadi 2-0 setelah memanfaatkan tendangan sudut.
Bahkan akibat kesalahan kiper Ferry Agus, Lerby mencetak namanya dalam papan skor untuk kedua kalinya pada menit ke-73.
Skor berubah 3-0.
Ferry Agus harus kembali memungut bola dari gawangnya untuk keempat kali.
Akibat gol yang dicetak.
Pemain pengganti Febri Setiadi.
Tuan rumah pun unggul dengan skor.
4-0. Pelatih PSIS Subangkit mengaku masih banyak kekurangan dalam timnya.
Pertandingan ini merupakan uji coba pertama yang dilakukan di luar kota Semarang.
Sementara itu, pelatih PBFC Dragan Djokovic menyatakan puas dengan apa yang dilakukan anak asuhannya.
Namun pelatih asal Austria ini masih memberi catatan bagi anak asuhannya.
Pertandingan di Liga 1 PSSI mendatang.
But in this moment, for me, most

Stay here, work very hard. The team who
Bali go second round, and I'm very happy and I'm very proud because all this player is Pusamania player.
Pusamania juga akan melanjutkan laga uji cobanya.
Pada minggu yang akan datang, PBFC akan kembali menantang tamunya PS Solo.